Sedangkan calon wakil gubernur DKI nomor urut 3 Sandiaga Uno.
Belusukan ke pasar tradisional di Jakarta Timur.
Sandi mendapat keluhan dari para pedagang terkait masalah sampah.
Dan harga bahan pokok yang tidak stabil.
Calon Wakil Gubernur DKI nomor urut 3 Sandiaga Uno.
Kamis pagi belusukan ke Pasar Pulau Jahe, Cakung, Jakarta Timur.
Selain berkampanye, kedatangan Sandiaga Uno ke pasar ini.
Sekaligus mendengarkan keluhan para pedagang.
Ketua Umum Asosiasi Pedagang Pasar ini juga menemukan.
Tumpukan sampah yang mengganggu pedagang dan pembeli di lingkungan pasar.
Sandi berencana mengelola sampah dengan pembinaan bank sampah.